Suatu hari, dia sedang duduk di sekitar api bersama teman-temannya yang lain.
Mendengarkan petualangan seorang prajurit yang berpergian melewati desa mereka.
Dan ini adalah bagian paling menarik dari kisah-kisah prajurit itu.
Apakah itu benar-benar ada?
Hmm, aku tidak berpikir begitu.
Oh ya, itu ada.
Duduk di puncak gunung yang tinggi.
Berkilau seperti matahari dengan semua menara yang terbuat dari emas murni.
Ada begitu banyak emas dan kekayaan di sana.
Sehingga mengganggu orang-orang di sana tentang apa yang harus dilakukan dengan itu.
Jadi mereka hanya membuat benda-benda dari emas.
Dan ketika mereka bosan.
mereka akan membuatnya
Mereka mendapatkan yang baru, kapal baru, ornamen baru, bangunan baru.
Yang lama hanya dihancurkan dan penyapu mengambil semuanya ke tempat sampah.
Biarkan mereka mengirim beberapa emas pada kita.
Biarkan dia bicara.
Ayo tentara, ayo ceritakan lebih banyak.
Para penyapu dengan geram ke tong emas mereka yang bertatahkan permata besar yang berkilau lebih terang.
Aku yakin orang-orang di kota ini menghabiskan seluruh waktunya dengan bernyanyi dan menari.
Karena mereka tidak perlu bekerja.
Oh ya, dan makan makanan pilihan.
Oh, uang tidak pernah menjadi satu-satunya alasan untuk bekerja dan bernyanyi dan menari atau makan. Baiklah.
Apakah kota itu terlihat seperti ini?
Itu indah, Jack.
Itu indah, Jack.
Berharap kota atau emas mereka cantik.
Ceritakan tentang emasnya.
Semua rumah terbuat dari emas.
Kaca jendela semuanya berlian.
Jalan-jalan beraspal dengan perak dan platinum dan kerikil mereka adalah bongkahan batu berharga.
Mereka sangat berkilau sehingga tidak perlu api untuk menyalakan di rumah atau kota itu sendiri.
Salah satunya mengerikan. Batu-batu di jalan begitu berduri sehingga akan merusak kakimu.
Dan kengerian yang tak terbayangkan seperti kolam besar pasir cepat dan lereng licin yang terjun ke lembah-lembah besar akan menghalangi jalanmu.
Sehingga bahkan jika kau mencapai kota itu, kau akan sangat lelah sehingga kau tidak akan memiliki kekuatan untuk.
Dan rute yang kedua?
Itu akan membawamu ke kota keberuntungan dalam beberapa hari.
Tetapi kau harus.
Cukup, tunjukkan padaku rute ini. Aku akan pergi ke kota itu.
Jangan terlalu bersemangat. Setidaknya izinkan aku memberitahumu.
Aku telah mendengar cukup banyak prajurit, dan aku tidak akan membiarkan apa pun melemahkan tekad. Aku pergi sekarang.
Sekarang.
Aku tidak bisa menunggu.
Ya.

Rupert sangat ingin mencapai kota keberuntungan sehingga tidak terfikir olehnya untuk mengucapkan selamat tinggal kepada teman-temannya ataupun keluarganya.
Sampai jumpa, Rupert.
Sampai jumpa, Rupert.
Sampai jumpa, Rupert.
Rupert berjalan bersama prajurit itu ke hutan, dan di sana prajurit itu menunjukkan kepadanya sisa jalan.
Rupert sangat ingin berada di jalannya sehingga dia bahkan lupa mengucapkan terima kasih kepada prajurit itu.
Dia berjalan jauh dan datang ke sungai.
Seorang tukang perahu yang tampak penasaran sedang menunggu di sana.
Maukah kau membawa aku ke sisi yang lain?
Akan dikenakan biaya 50 keping perak.
Apakah aku terlihat seperti orang yang mempunyai banyak uang di hidupku?
Maaf, tidak ada pembayaran, tidak ada tumpangan.
Tolonglah, Tuan, aku pergi ke kota keberuntungan.
Aku akan membayarmu ketika aku kembali.
Tidak ada yang pernah membawa kekayaan kembali dari sana.
Jika kau tidak memiliki keping perak, maka berikanlah sepotong hati.
Apa? Kalau begitu aku akan mati.
Oh, siapa yang tertarik dengan daging?
Maksudku inti dari hatimu.
Si tukang perahu mengeluarkan seruling dan memainkan musik yang aneh.
Beberapa kilau cahaya muncul dari dada Rupert dan memasuki seruling itu.
Kemudian Rupert naik ke kapal.
Dan diangkut ke seberang sungai.
Selanjutnya, Rupert memanjat gunung.
Dan ketika dia mencapai puncaknya.
Seorang laki-laki lain seperti tukang perahu itu berdiri di sana.
Rupert bisa melihat menara emas di kota itu di luar jalur hutan yang panjang dan berlik.
Tapi anehnya, dia tidak merasa bersemangat seperti yang dia rasakan sebelumnya.
Sejak saat tukang perahu mengambil beberapa kilauan di hatinya.
Rupert terasa berat seolah olah ruang kosong itu sudah menjadi batu.
Kau harus membayar untuk lewat.
Aku tidak punya keping perak sedikit pun.
Apakah bisa dengan sepotong hatiku?
Sama seperti tukang perahu, pria ini juga melepas seruling.
Memainkan nada yang aneh di atasnya.
Dan kilau keemasan keluar dari dada Rupert ke seruling itu.
Anehnya, alih-alih merasa senang karena semakin mendekati kota keberuntungan.
rupert merasakan keberuntungan
rupert merasa senang karena semakin mendekati kota keberuntungan
Dan berbatu yang tidak bisa dijelaskannya.
Namun dia melanjutkan perjalanannya.
Tidak lama kemudian Rupert berada di gerbang menjulang kota keberuntungan.
Dan seperti yang dijelaskan oleh prajurit itu.
Gerbang raksasa itu adalah emas murni.
Bertabur permata dan berlian terbesar yang pernah bisa dibayangkan oleh orang-orang yang ada.
Rupert memberanikan diri untuk masuk.
Tetapi dihentikan oleh penjaga gerbang.
Yang tampak seperti manusia perahu dan manusia di pegunungan.
Berhenti, kau harus membayar untuk lewat.
Apakah kau akan mengambil sepotong hatiku juga?
Seperti sebelumnya, penjaga gerbang juga melepas seruling.
Dan mulai memainkan nada nada aneh yang sama.
Rupert merasa sangat aneh.
Kota keberuntungan ada tepat di hadapannya.
Dan dia tidak merasakan kegembiraan.
Maupun sukacita untuk memasukinya.
Hanya sesaat Rupert bertanya-tanya apakah itu karena dia membayar dengan hatinya.
Dan berharap bahwa seluruh hatinya tidak diambil.
Dan karena satu kilau kecil ini tetap berada di dalam dadanya.
Dan tidak terbang ke seruling itu.
Gerbang dibuka dan Rupert masuk ke dalamnya.
Kota itu seperti yang digambarkan oleh prajurit itu.
Tetapi tidak ada yang tampak mengasihkan.
Rupert melihat seorang pria lewat dan dia tersenyum.
Pria itu tidak membalas senyuman Rupert.
Dan hanya menatap Rupert dengan kosong.
Rupert pergi ke depan.
Dan melihat sebuah meja yang syarat dengan makanan pilihan.
Diletakkan di atas nampan emas.
Tapi sepertinya tidak ada yang mau memakannya.
Ya ampun, apa yang menyenangkan adalah makanan bagi orang yang tidak mengenal lapar.
Rupert berjalan ke depan.
Dan melihat banyak alat musik.
Terbuat dari emas dan juga permata.
Tetapi tidak ada yang memainkan mereka.
Penyapu datang dan mendorong mereka ke dalam gerobak emas.
Ya ampun, apa kegembiraan musik bagi mereka yang tidak tahu apa apa tentang kekhawatiran dan masalah.
Selanjutnya, Rupert melihat seorang tukang emas yang sedang membuat bejana emas.
Masing-masing dan setiap potongannya tampak persis sama.
Ya ampun, apa nilainya suatu kreativitas untuk sesuatu yang akan dibuang ke tempat sampah?
Hanya karena terlalu banyak.
Rupert memandangi semua wajah tanpa ekspresi di sekelilingnya.
Tidak ada sukacita, tidak ada senyum di negeri ini.
Dan akhirnya dia menyadari apa arti membayar dengan hatinya.
Dan karena satu kilau yang tersisa di dadanya.
Dia bisa merasakan setidaknya sedikit kesedihan.
Orang-orang di negeri itu tanpa hati yang tersisa di dalamnya.
Tidak bisa merasakan apa pun selain kekosongan.
Untuk semua emas di negeri itu, orang-orang ini nampaknya telah menjadi batu.
Rupert tidak mau hidup seperti itu, dan dia memutuskan untuk pulang.
Aku ingin pulang saja. Aku ingin bertemu teman-temanku, keluargaku.
Saat dia mengatakan itu, semua kilauan hatinya yang diambil oleh penjaga gerbang darinya.
Terbang kembali ke dalam hatinya.
Rupert sekarang dapat merasakan sedikit sukacita melihat teman-teman dan keluarganya lagi.
Ketika pria di gunung mengembalikan kilauan hatinya kepadanya.
Jantung Rupert berdetak kencang.
Dan ketika tukang perahu mengembalikan kilauannya.
Rupert hampir berlari untuk menemui teman-teman dan juga keluarganya.
Oh anakku, syukurlah kau sudah kembali sekarang.
Aku minta maaf kepada kalian semua.
Keserakahanku akan emas telah membutakanku.
Sekarang aku sadar kekayaan tidak ada gunanya jika tidak disertai dengan perasaan sukacita.
Dan sukacita hanya datang dari tiga.

Itu ketika kita dapat mempertahankan kemanusiaan kita dan hati kita, apakah kita kaya atau tidak.
Dua, ketika kita memiliki orang untuk diajak tertawa dan menangis bersama.
Dan tiga, ketika kita didorong oleh tujuan untuk berbagi dan peduli.
Jika yang kita miliki hanyalah emas dan kekayaan, hati kita juga akan menjadi batu.
Sama seperti orang-orang di kota keberuntungan.
Aku.
Dan dengan demikian.
dan dengan demikian
Rupert kembali dari kota keberuntungan menjadi seorang pemuda yang lebih bijaksana.
Memang benar, bukan?
Jika hidup memberimu pilihan di antara orang yang kau cintai dan semua emas di dunia.
Apa yang akan kau pilih?
Emas hanya baik jika disertai dengan cinta.